PT Jasa Raharja menyelenggarakan kegiatan Ramadan.
JRku Bersih, memberi dan mengasihi.
Dalam rangka mendukung kebijakan pemerintah.
Untuk menekan angka kecelakaan lalu lintas di Indonesia.
Alhamdulillah ini adalah satu rangkaian.
Yang Jasa Raharja siapkan.
Selain untuk mempersiapkan masyarakat yang melakukan mudik.
Perlunya diberikan safety riding.
Kami juga sebagai tanggung jawab sosial.
Memberikan support kepada sahabat-sahabat kita.
Yang membutuhkan bantuan.
Pada kesempatan ini, bantuan sosial diberikan.
Kepada para penyandang disabilitas korban kecelakaan lalu lintas.
Bingkisan Lebaran kepada anak yatim.
Dan sosialisasi keselamatan berkendara.
Kepada ratusan pengendara wanita.
Dari komunitas motor dan ojek online.
Yang dilanjutkan dengan konvoi bersama.
Kegiatan ini sangat positif dan menurut aku ya.
Aku sebagai salah seorang wanita.
Aku pengendara roda 2 juga.
Aku tadi bangga banget ada di antara ratusan ibu-ibu.
Pokoknya buat Jasa Raharja sukses terus.
Diharapkan pelatihan safety riding yang diberikan dalam kegiatan ini.
Dapat bermanfaat dan diaplikasikan.
Terutama bagi masyarakat yang melakukan perjalanan mudik.
Agar dapat berkendara dengan aman.
Pastikan kendaraan Anda berfungsi semua fungsi.
Lampu sen, rem berfungsi dengan baik.
Ya, dan tidak kalah penting adalah Anda pribadi.
Anda menyiapkan kesehatan Anda.
Lelah istirahat, jangan dipaksakan.
Masyarakat Indonesia jangan lupa.
Mudik aman, mudik sehat.
Mudik aman, mudik sehat.